Anda masih bersama kami, terima kasih Anda masih bersama layar pemilu terpercaya.
Tercatat ada 13 daerah yang sampai dengan saat ini mengirimkan hanya satu pasangan calon.
Untuk mengikuti pilkada serentak 2018.
Jumlah ini meningkat cukup signifikan dibanding pilkada periode sebelumnya.
Baik 2015 ataupun 2017.
Kenapa sih kira-kira fenomena ini bisa terjadi?
Bukan hal baru pilkada di Indonesia diwarnai oleh majunya hanya satu pasangan calon.
Atau yang biasa dikenal dengan sebutan calon tunggal.
di tahun dua ribu lima belas tercatat ada tiga daerah

Di tahun 2017 jumlahnya meningkat menjadi 9 daerah.
Dan di tahun ini, Komisi Pemilihan Umum mencatatkan jumlahnya kembali meningkat menjadi 13 daerah.
Dan yang mana calon-calon tunggal ini juga kembali merupakan sosok-sosok yang ingin mengulang periode kekuasaannya.
Dilihat di daerah-daerah, kenapa daerah tertentu bisa muncul calon tunggal.
Sementara di daerah lain enggak.
itu ya biasanya tidak terjadi
Biasanya bisa dilihat dari kualitas pembangunan demokrasinya.
Di mana demokrasi yang sudah relatif mapan.
Dari sisi partai politiknya.
Kemudian masyarakat sipilnya.
Itu biasanya cenderung untuk tidak muncul paslon tunggal.
Itu di daerah-daerah yang misalnya selama ini memang.
Dikendalikan oleh kekuatan oligarki.
Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem juga mengakui masih meneliti anomali meningkatnya jumlah paslon tunggal dalam pilkada tahun ini.
Beberapa faktor yang sudah menjadi rahasia umum masih mendominasi alasan malasnya kemunculan lawan paslon tunggal.
Salah satunya, sulitnya individu melawan kedigdayaan calon kader.
Terutama yang berasal dari partai yang lebih kuat modal serta pengalaman politiknya.
Ciri khas dari calon tunggal itu adalah semuanya melibatkan petahana.
Jadi petahana yang punya elektabilitas kuat.
Lalu kemudian mereka memborong hampir semua dukungan partai begitu.
Nah, yang jadi catatan kita.
Beberapa daerah memang di luar dugaan.
Seperti misalnya Kota dan Kabupaten Tangerang.
Memang elektabilitas petahana kuat di sana.
Tapi kemudian Tangerang.
jadi kita harus mencari kota yang kuat dan kebupaten tanggerang
Dekat dengan DKI Jakarta, di perbatasan.
Sehingga mestinya secara logika eksistensi partai.
Partai tidak mengambil resiko dengan hanya mengusung calon tunggal.
Sebab eksistensi partai diperlukan di daerah tersebut untuk membangun persepsi publik.
Terkait dengan fungsi dari partai dan keberadaan partai sebagai mesin politik.
Nah, di Indonesia ini menjadi anomali karena terjadi di daerah yang punya konfigurasi pemilih besar.
Demografinya, geografisnya juga luas.
Sehingga semestinya terhadap institusi partai adalah sesuatu yang esensial untuk menunjukkan eksistensi.
Tetapi alih-alih memperlihatkan eksistensi, mereka lebih sepakat untuk mengusung calon tunggal.
Nah, di sinilah mengapa calon tunggal di Indonesia masuk kategori sebagai anomali.
Undang-undang pilkada saat ini memang tidak melarang majunya calon tunggal.
Pemilih juga berhak untuk menggunakan aspirasi untuk tidak memilih calon tunggal dengan mencoblos kolom kosong.
Dan tentu melahirkan konsekuensi baru bagi pesta demokrasi di Indonesia.
Fani Imaniar, Jakarta.
Nah, ini dia, kotak kosong dan calon tunggal menjadi sebuah fenomena baru dalam politik Indonesia belakangan ini.
Maksudnya sejak pilkada serentak itu dilaksanakan atau pilkada langsung dilaksanakan.
Petahana mendominasi calon tunggal di kontestasi Pilkada serentak 2018.
Kami akan membahas persoalan ini atau fenomena ini bersama Ahmed Zaki Iskandar.
Calon tunggal Bupati Tangerang.
Terima kasih Bang Zaky sudah datang.
Kemudian ada Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian ada Mbak Titi Anggrani yang tadi wajahnya Anda lihat di paket sebelumnya.
Ada Direktur Eksekutif Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem.
Terima kasih Mbak Titi.
Warga Tangerang juga atau bukan?
Tangerang Selatan, tetangga. Oh, beririsan.
Tapi bisa melihat Pak Zaki dari dekat lah ya.
Dari luar jendela ya.
Kemudian ada Pak Deddy Sutardi, Ketua DPC Partai Demokrat Kabupaten Tangerang.
Yang juga mendukung Bupati Tangerang.
Terima kasih. Ini orang yang bertanggung jawab juga nih.
Akhirnya menciptakan apa namanya kotak kosong atau calon tunggal.
Saya mau ke Bang Zaky dulu.
Bang Zaky, Anda jadi calon tunggal.
Anda merasa bahwa ini sebuah kesuksesan atau anomali?
Atau Anda justru merasa bahwa
Aduh, sebenarnya lebih enak kalau kita.
Berlaga secara fair dengan calon calon yang lainnya.
sebenarnya siapa pengen tahu perasaan anda gitu sebenarnya
Sebetulnya saya juga berharap juga ada kompetitor.
Yang maju ya.
Dari mitra partai politik lain.
Karena dari awal saya sudah menetapkan.
Bakal calon wakil bupati saya itu juga merupakan kader Golkar.
Yang sekarang menjadi Ketua DPRD Kabupaten Tangerang.
Jadi memang dari awal saya tidak berharap.
menjadi calon tunggal seperti ini.
Tapi keputusan partai politik, terutama para mitra partai politik yang lain.
Itu kan keputusan internal mereka.
Dan kami juga tidak bisa mengintervensi keputusan internal mereka.
Ada tahapan-tahapan dan berbagai macam pertimbangan.
Dari partai-partai tersebut gitu.
Buat saya sebetulnya memang agak sedikit tidak puas.
Dengan kompetisi seperti ini.

Ketika kita berkumpul bersama yang sudah sepakat memberikan dukungan, saya tanya apakah kita perlu membuat calon boneka lagi?
Semua sepakat tidak.
Sempat ada pikiran membuat calon boneka supaya terkesan fair gitu, terkesan demokratis.
Saya tawarkan kalau misalkan mau ya silakan gitu.
Karena mereka ya kita apa adanya saja.
Karena tidak mungkin juga kita membohongi proses demokrasi ini.
Tapi Anda sendiri mendaftar ke semua partai atau mengajak semua partai?
Atau yang lagi tren juga ini memberi mahar semua partai ini kan juga pasti ada pemikiran-pemikiran atau omongan jelek seperti itu tuh Bang Zaky.
Ya, saya paham itu, tapi saya dalam perjalanan tidak semua partai politik saya daftarkan.
Dan itu juga saya terima surat dukungannya 2 hari menjelang pembukaan pendaftaran.
Padahal dalam proses sampai ke proses pendaftaran itu Gerindra sudah ada rakorda sendiri.
Bahkan sudah menetapkan bakal calon bupati sendiri.
Yang saya pikir akan nanti berkompetisi dengan kita.
Tapi ternyata pada kenyataannya akhirnya mereka lebih memilih ikut mendukung saya bersama sama.
Dalam pikiran Anda sebelum saya ke Pak Deddy untuk minta pertanggungjawabannya.
Apa yang membuat Anda itu begitu laris manis gitu di partai-partai?
Nah, ini dia.
Semuanya pengen ke Anda gitu Bang Zaky. Apa yang membuat?
Kalau boleh GR misalnya gitu ya.
Kalau saya lihat ya, kalau tadi dibilang proses pengkaderan saya dan Pak Haji Romli ini kader-kader dari Partai Golkar.
Yang memang sudah didesain, dididik untuk kemudian menjadi kader parpol yang bertarung di posisi-posisi jabatan politis ya.
Kalau untuk di Golkar.
Kemudian 5 tahun yang lalu Demokrat adalah kompetitor saya.
Ya, dengan Golkar.
Dan 5 tahun yang lalu kami semua kompetitor ini belum memiliki rapot.
Mungkin itu yang menjadi pertimbangan Demokrat.
Karena 5 tahun yang saya sudah jalani dari 2013 ke 2018 dianggap menurut Demokrat ya, rapot saya biru semua.
Katakanlah seperti itu.
Jadi bagus semua dengan 25 program unggulan yang kemudian dirasakan oleh masyarakat.
Secara fisik juga bisa terlihat.
dan itu yang membuat
Dan itu yang membuat.
dan itu yang membuat
Mungkin para partai lain yang saya juga tanya ke Gerindra, yang akhirnya memilih mendukung saya.
Jadi berarti dalam proses politik ini Anda cenderung lebih banyak pasifnya ya.
Karena Anda yang didatangi oleh partai-partai.
Dan saya juga tidak pernah bicara bahwa oh ini partai ini sudah saya dapatkan, partai ini enggak.
Jadi kalau ada anggapan Ahmad Zaki Iskandar membeli semua partai itu.
Enggak juga, karena prosesnya juga hampir pasif.
Saya mau tanya kepada Edi.
Pak Zaki calon bupati, calon wakil bupatinya orang Golkar juga.
Ini Demokrat gak tercabik-cabik hatinya?
Melihat dua-duanya orang Golkar, kemudian mau mengusung bersama partai lain.
Emang nggak punya kader atau gimana Pak Dede?
Kalau Partai Demokrat tentu kan bisa melihat dari kiprah yang sudah dibangun petahana dalam tanda kutip Pak Zaki ini selama 5 tahun terakhir ketika menjabat sebagai bupati.
Kita bisa lihat bahwa program.
Program baik dari visi misinya itu pun juga sudah bisa terdistribusi dengan baik di masyarakat Kabupaten Tangerang.
Tentu kita tidak bisa naif juga bahwa kondisi itu ya harus kita apresiasi.
Kita juga di internal Partai Demokrat membuka pendaftaran juga terkait dengan siapa kader-kader internal maupun eksternal yang memang mau mencoba mencalonkan diri sebagai bupati.
Oh, proses itu juga dilakukan Demokrat tidak serta merta ujug.
oke mengajak pak zaki gitu ya
Zaki gitu. Iya.
Dan itu ada juga beberapa.
Kita lakukan apa namanya diskusi dan sebagainya.
Dari hasil survei terutama.
Supaya ini sangat menentukan sekali bahwa Partai Demokrat ini tidak serta merta bahwa kadernya harus kita usung juga ya.
Semua itu juga terlepas daripada rekomendasi dari pusat.
Yang jelas tahapan itu kita lakukan.
Kemudian hasil survei internal juga kita sandingkan.
Coba ternyata Pak Zaki ini juga sulit juga gitu kan untuk dibendung terkait dengan saat itu popularitas elektabilitasnya.
Oke, kita mengerti deh.
Misalnya Partai Demokrat.
Mengusung Pak Zaki.
Tapi apakah Partai Demokrat atau partai partai lain, pasti Anda kan juga berkomunikasi dalam koalisi kan.
Tidak berusaha menyodorkan calon wakilnya supaya paling tidak representasi koalisi itu tergambar dalam pemilu kada ini?
Ya kita juga berupaya untuk itu gitu kan, menyodorkan siapa.
Tapi kan pada akhirnya prerogatif ada di yang bersangkutan sebagai calon bupati gitu kan.
Nah, tentu juga itu kan berdasarkan perimbangan perimbangan yang lain gitu kan.
Karena tidak serta merta juga bahwa kita mengusulkan begini, kemudian juga ditolak tidak atau diterima.
Tidak kan tentu ada beberapa pertimbangan yang lain gitu kan.
Ini saya yakin dari semua partisem juga pasti ingin ada pendamping yang non partisem dengan Pak Zaki.
Tentu pada faktanya bahwa kita semua ketika disodorkan seperti ini, alhamdulillah menyepakati.
Ya, semua ini bisa kembali lagi bahwa kiprah yang sudah dilakukan oleh petahana bagi masa Kabupaten Tangerang ini sudah bisa diuji.
Dan juga bisa dirasakan oleh kita.
Jadi Anda menganggap bahwa dengan mengusung Pak Zaki meskipun wakilnya juga nanti Golkar.
Tidak Demokrat ikut ketiban berkah elektoral lah gitu ya.
Berkah keunggulan dari atau berkah popularitas dari Pak Zaki gitu ya.
Baik, yang jelas kami bagaimanapun juga harus bertanggung jawab.
Karena Partai Demokrat sudah menyerahkan rekomendasi untuk Pak Zaki dan Pak Ahmad Romli gitu kan.
Tentu harus kita bentengi.
Kan kalau di mana mana kita mengusung orang itu kan siapa tahu kita dapat berkah elektoral dari orang itu.
Nah, bisa juga itu kan norma-norma seperti itu.
Mbak Titi, 2017 ada 9 kalau tidak salah ya.

Yang kemudian 9 dari 101 yang kemudian menjadi calon tunggal.
Kali ini pasti lebih banyak meskipun masih ada sidang-sidang atau putusan PT UN pasti akan lebih dari.
Terakhir datanya 16. Terakhir datanya.

Ini menurut Anda kehebatan demokrasi atau kecelakaan demokrasi?
Lebih asik jawabnya usai jeda berikut ini.
kami akan segera kembali
Usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Masih di layar Pemilu Terpercaya dan kita masih membahas calon tunggal di Pilkada serentak 2017.
Mbak Titi, ini meningkat angkanya dari tahun yang lalu.
Menurut Mbak Titi ini menunjukkan kematangan demokrasi atau justru kecelakaan buat demokrasi kita?
Suka tidak suka calon tunggal itu konstitusional ya.
Karena putusan Mahkamah Konstitusi sudah menjamin itu.
Meski putusan MK punya pesan bahwa partai politik dan KPU mestinya berusaha maksimal untuk tidak melahirkan calon tunggal.
Dan memang terjadi anomali ataupun penyimpangan dalam perjalanan calon tunggal. Pada awalnya tahun 2015.
Mengapa MK memutus calon tunggal?
Karena untuk menjawab kebuntuan politik.
Jadi kebuntuan politik akibat blocking dari para oposisi yang ingin menahan proses elektoral, menunda karena elektabilitas petahana yang terlalu kuat.
Makanya kemudian mereka memilih untuk tidak mengusung calon sebab pada waktu itu kalau tidak ada dua calon maka pilkada ditunda ke pilkada berikutnya.
Nah, daripada pilkada ditunda dan terjadi kebuntuan politik.
Sementara orang sudah mengikuti prosedur, waktu itu MK mengatakan bahwa calon tunggal konstitusional.
Sepanjang catatannya soal kaderisasi, rekrutmen politik, dan upaya KPU untuk memastikan bahwa membuka ruang sebesar-besarnya.
Jadi secara prosedur itu konstitusional dan boleh secara demokrasi.
boleh secara demokrasi
Seperti apa?
Tetapi dalam konteks 2018 ya kan banyak yang bilang bahwa 2018 itu pemanasan menuju 2019.
Momentum bagi partai menguji mesin partai, kekuatan organ-organ partai.
Dan juga kadernya.
Tetapi kan anomalinya kenapa partai kemudian kalau kita lihat kan Pak Zaki ini kader tulen Golkar gitu.
Di apa namanya Kota Tangerang juga kader Demokrat.
Di Lebak kader Demokrat.
Mengapa partai di tahun politik di tengah dia pemanasan menuju 2019 justru menenggelamkan eksistensi partai?
Di bawah bayang-bayang kader partai lain.
Justru kalau Pak Zaki kan di luar konteks ini ya, karena dia menerima dukungan.
Tetapi yang jadi pertanyaan adalah ketika partai mampu.
Bisa, tetapi dia lebih memilih untuk bergabung dengan calon tunggal.
nah kenapa itu
Ternyata pilihannya pragmatis.
Daripada uangnya habis untuk membiayai kampanye dan kalah.
Sementara di 2019 dia perlu uang untuk membiayai pemilu legislatif.
Lebih baik uangnya disimpan.
Dan tadi seperti Mas Budi bilang, mendapatkan berkah elektoral petahana yang populer.
Jadi dia ingin mengambil citra popularitas petahana, keberhasilan petahana di mata publik.
Sehingga dia bisa diduplikasi sebagai bagian dari keberhasilan petahana.
Nah, dia nggak keluar uang, dia bisa saving uang.
Dia bisa simpan untuk modal kompetisi.
Jadi kotel efek juga berlaku di daerah-daerah seperti ini.
Tetapi lebih didasari pada pendekatan pragmatis.
Nah, kalau sebenarnya dia betul-betul mengikat pada kotel efek.
Kalau kotel efek itu kan efek ekor jas ya.
Seseorang pemilih.
Akan cenderung memilih kepala daerah atau kepala calon presiden.
Yang memilih partai politik yang juga mengusung kepala daerah atau calon presiden yang dia juga pilih.
Nah, itu yang sebenarnya memang betul gitu.
Tetapi kalau kerannya terlalu banyak yang mengikut.
Akhirnya kan ceruk itu menjadi lebih sedikit.
Nah, ini bisa memicu kekuatan lawan dalam hal ini kolom kosong atau kotak kosong yang lebih besar.
Untuk melakukan perlawanan atas kumpulan yang sangat besar.
Ini dari proses demokrasi, fakta-fakta demokrasi pilkada langsung melawan kota kosong.
Anda lihat seperti apa?
Apakah gerakan seperti itu cukup masif atau tetap menjadi minoritas?
Pertama mungkin kita ini masih dalam proses adaptasi dengan calon tunggal.
Ini pilkada ketiga dengan calon tunggal.
Meskipun perkembangannya naik-naik terus gitu ya.
Jadi mungkin masyarakat juga masih belum terlalu paham dengan fenomena calon tunggal.
Tapi perkembangannya, kelompok-kelompok perlawanan itu biasanya muncul dari kelas menengah, kelas kritis.
Lebih kepada yang merasa kok partai kita nih gini.
Kadang kadang bukan semata ingin menghukum calon tunggalnya.
Tetapi yang ingin dihukum adalah partainya.
Jadi partai yang mestinya menjadi mesin rekrutmen politik, mesin kaderisasi begitu.
Dan tidak mengambil peluang itu.
Akhirnya kelompok-kelompok yang biasanya digawangi oleh para aktivis, kelompok menengah, para terdidik.
Atau juga orang orang yang tidak puas dari partai politik yang biasanya berdasarkan keputusan elit memaksa mengusung calon tunggal.
Dan itu tetap minoritas ya mbak?
Kemudian tetap tidak ada yang bisa mengalahkan calon.
Ada satu daerah yang kemenangan kotak kosongnya atau kolom kosongnya 55%.
Yaitu di Buton.
Dan itu pun ya karena sebulan sebelum hari pemungutan suara si calon tunggal bupatinya dicokok KPK.
Nah, itu 55%.
Selebihnya dari 2015 sampai 2017 kemenangan di atas 70%.
Kecuali di Tasikmalaya.
Di Tasikmalaya ini karena ada gerakan dari kelompok masyarakat untuk.
Mendukung selain calon tunggal.
Untuk kasus Bang Zaky, saya mau nanya sebelum saya kembali ke Bang Zaky.
Bang Zaky ini menurut Mbak Titi, pengamatan Mbak Titi, apa yang membuat dia menjadi center of tension dari semua partai kemudian masuk ke dia?
Apakah karena tingkat approval rating atau tingkat kepuasan publik? Saya baca di sini di survei terakhir sekitar 56% ya, Bang.
56 sampai 58%.
Ya cukup tinggi, tapi memang tidak terlalu tinggi juga gitu.
Apa yang membuat, apakah karena kesuksesan Bang Zaky?
Memimpin Tangerang 5 tahun terakhir atau ada faktor lain sebenarnya?
Saya kira seperti yang tadi kita bahas ya, pragmatisme politik partai lawan saja.
Tingkat elektabilitas tinggi, lalu kemudian juga ketika hasil survei dengan data-data angka itu tadi.
Ya, berhitung seperti berdagang saja.
Kalau maju kalah uangnya habis.
2019 di depan mata perlu uang untuk pemilu legislatif.
saya mau tanya ke bang dedy betul nggak bang
Kayak gitu, pragmatis saja.
Simpan uang untuk 2019.
Dan strategi lain jadi mendukung yang udah jelas menang gitu misalnya.
Kalau kami persoalan itu relatif lah.
Tapi kita harus realistis melihat kondisi yang ada.
Bagaimana cerita harus realistis ya.
Kita bisa lihat kebetulan kami di legislatif Kabupaten Tangerang itu hanya memperoleh kursi.
Kita lihat sebelumnya di 2009, kami berani untuk bisa tampil menjadi kompetitor saat itu.
Karena kursinya cukup.
Kami mendapat 6.
Tentu kami harus butuh koalisi.
Juga tidak kecil loh bang.
Dari sisi itu tidak kecil gitu kan.
Tentu kami butuh komunikasi dengan teman teman yang lain gitu kan.
Untuk bisa membangun sehingga kami bisa diapresiasi.
Itu satu sisi ya.
Sisi lain bahwa kalau cerita kondisi kita harus simpen dana untuk kegiatan pileg di 2000.
Saya pikir itu juga relatif.
Ya, kenapa tidak bisa juga orang menyatakan bahwa oh, besok 2019 harus punya uang banyak untuk nyalon.
Nggak juga begitu.
Demokrat tidak merasa salah dengan konstituennya.
Tidak merasa agak berdosa dengan konstituen yang berharap Demokrat mencalonkan lawan buat Bang Zaky?
Mekanisme itu sudah dibangun.
Mekanisme sudah dibangun.
Kecuali kami tidak membangun mekanisme itu.
Ada mekanisme yang kemudian.
Penjaringan dan sebagainya kan tetap kita lakukan gitu kan.
Kalau misalkan kita, wah udah pokoknya nggak mau tahu harus ini aja.
Ya kita susah juga kan.
Kecuali kami tidak membangun mekanisme itu gitu.
Bang Zaky udah kebayang belum sih Bang Zaky nanti kampanyenya seperti apa?
Apa yang mau Anda jual?
Atau Anda akan mendiskreditkan kotak kosong nggak?
Kosong itu adalah.
Kalau saya sih lebih kepada bagaimana pesta demokrasi ini bisa dinikmati oleh masyarakat Kabupaten Tangerang.
Ya, jadi kita benar-benar nanti membuat.

Tapi ada satu problem yang saya pikir harus kita pikirkan bersama-sama nih.
Kabupaten Tangerang dengan Kota Tangerang itu adalah daerah urban.
Di mana banyak sekali penduduk pendatang di kita.
Nah, tahun 2018 ini pelaksanaan pemilu kadanya itu pada tanggal.

2 minggu kurang lebih dari Lebaran Idul Fitri.
Inilah yang menjadi tantangan kita di Tangerang Kota maupun Kabupaten.
Karena daerah kita ini daerah urban, ya, orang dengan Idul Fitri ini masih euforia liburan Idul Fitrinya masih tinggi.
Kalau untuk jarak waktu 2 minggu.
Apalagi di daerah lain, Jawa Timur, Jawa Barat, Jawa Tengah.
Itu sedang berlangsung pesta demokrasi juga.
Yang sangat meriah di sana.
Di mana warga kita ini sebagian pulang kampung mudik ke daerah-daerah.
Yang pada saat itu ya melaksanakan bareng dengan kita.
Mungkin KTP mereka juga di sana.
Mungkin dengan iktp yang sekarang baru ini mudah-mudahan single identity benar-benar terjadi.
Tapi inilah tantangan kita di daerah urban pada saat ini.
Posisi pelaksanaan yang 2 minggu setelah Idul Fitri itu menjadi benar-benar krusial bagi kita untuk mengajak masyarakat berpartisipasi di pesta demokrasi ini.
Jadi tidak juga dibilang apa namanya.
Enteng urusannya gitu ya untuk urusan kampanye kita sekarang ini mengajak masyarakat bagaimana kita bisa sama-sama melaksanakan proses demokrasi di Kabupaten Tangerang dengan baik gitu aja.
Oke, saya mau tanya ke Mbak Titi lagi.
Bisa dijelaskan ini demografi politiknya sebenarnya.
Siapa yang akan yang kebanyakan memilih kotak kosong itu?
Siapa orang-orang yang memilih kotak kosong dan bagaimana kemudian peluang kotak kosong ini bisa mengalahkan orang dengan elektabilitas.
Yang sangat tinggi seperti Bang Zaky.
Tapi lagi-lagi dijawabnya usai jeda berikut.
Kami akan segera kembali.
Nah, kita masih berbincang mengenai calon melawan kota kosong.
Mbak Titi ini menarik.
Dari Tangerang kan, Kabupaten Tangerang yang ada di Provinsi Banten.
Menariknya di Banten ini dari 4 pilkada, 3 di antaranya melawan kota kosong.
Apa benang merah yang bisa Anda lihat?
Dari Lebak, Kabupaten Tangerang dan Kota Tangerang yang melawan kota kosong. 75%.
Itu calon tunggal.
Kota Tangerang, Kabupaten Tangerang, Lebak.
Nah, nampaknya ini terikut terpolarisasi dari hasil Pilkada Banten 2017.
Jadi konfigurasi itu dipetakan.
Begitu kekuatan-kekuatan.
Jadi di 2017 itu sebenarnya konfigurasi kekuatan politik itu bisa dipetakan.
Siapa yang kuat di masing-masing daerah.
Tetapi kalau kita lihat misalnya di Lebak Ibu Iti ya.
Ibu Iti itu sebelum Ibu Iti kan dua periode juga bapaknya.
Begitu, sehingga secara kekuatan politik bukan figur yang asing di masyarakat.
Pak Zaki juga demikian.
Tidak bisa dipungkiri bahwa sebelum Pak Zaki dua periode adalah orang.
Bapak dari Pak Zaki, Pak Ismet begitu.
Kalau yang agak lain memang di Kota Tangerang.
Tapi Pak Arief ini adalah wakil dari Pak Wahidin.
Sebelum Pak Wahidin maju ke gubernur.
Jadi mereka bukan orang baru di politik.
Dan ini yang kemudian disadari oleh partai-partai kita di tengah karakter pemilihnya juga yang khas.
Bahwa sulit untuk menantang petahana.
Karakter pemilih yang khas itu karakter pemilih seperti apa?
Kabupaten Tangerang, Tangsel, Tangerang Raya itu Banten 3 itu.
Memang kalau dilihat kan dia bersinggungan dengan DKI Jakarta.
Tetapi yang paling sulit menggerakkan pemilih-pemilih di kantong-kantong ini adalah pemilih-pemilih kelas menengah.
Ataupun pemilih-pemilih terdidik yang mungkin lebih fokus ke Jakarta.
Daripada ke persoalan lokal daerahnya.
Sehingga yang peduli itu adalah orang-orang yang memang berurusan dengan isu-isu lokal.
Dan inilah yang direbut oleh tiga daerah ini.
Jadi dan di situ membuat partai sadar betul.
Kan banyak yang bilang begini, oh calon tunggalnya berkelindan dengan dinasti.
Calon tunggalnya berkelindan dengan pragmatisme politik.
Saya kira itu yang tantangan terbesar dari Pak Zaki ya.
Dari pengguna hak pilih berapa?
Nanti ceritanya itu akan lain.
Calon tunggal menang dengan angka partisipasi.
Negatif sekali ya kesannya.
Itu akan jadi campaign ikutan yang kurang positif.
Yang terakhir, mohon maaf.
Waktu kita juga tidak terlalu banyak.
Saya akan ke Bang Zaky untuk yang terakhir.
Bagaimana kemudian menghadirkan pemilu kada meskipun Anda melawan kota kosong.
Masyarakat tetap bisa merasakan substansi demokrasi.
Tetap bisa merasakan bahwa pesta demokrasi itu berjalan dengan baik.
Bahwa demokrasi berjalan dan kita memilih orang yang tepat.
Gimana kemudian menghadirkan.
Suasana demokrasi yang real meskipun cuma melawan kota kosong.
Baik, jadi kami baru saja menetapkan KPU ya.
KPU dengan Panwas baru saja menetapkan titik-titik tempat alat peraga.
Se-Kabupaten Tangerang hari Minggu kemarin.
Begitu juga dengan alat peraga yang kita propose ke atau kita ajukan ke Panwas dan KPU.
Baru disahkan juga minggu kemarin bersama-sama.
Nah, sekarang kami sedang mencetak beberapa alat peraga yang memang diperbolehkan oleh Panwas.
Untuk kemudian kita memberikan sosialisasi kepada masyarakat.
Nah, di situlah euforia ataupun kemeriahan pilkada.
Kita coba membangun lewat alat alat peraga yang sudah ditentukan baik titiknya maupun alat peraganya oleh KPU dan Panwas.
Dengan menciptakan jaringan-jaringan baik dari partai politik maupun elemen masyarakat.
Yang ada relawan yang timbul setiap prosesi pilkada ini.
Untuk kemudian kita merangkum bersama-sama, mengajak masyarakat secara mayoritas hadir ke TPS.
Memberikan suara mereka, kemudian ikut melaksanakan proses demokrasi ini.
Tadi saya bilang tantangan kita ini di Tangerang ini adalah karena kita merupakan daerah urban.
Nah, di mana euforia Idul Fitri ini liburan ya, otaknya masih pada liburan semua.

nah itu yang menjadi tantangan kita nah itu yang menjadi tantangan kita
Bagaimana kita bisa mengajak mereka?

Karena di Tangerang juga ada pilkada nih, walaupun calon tunggal gitu.
Jadi formulanya tidak hanya mengkampanyekan diri sendiri untuk dipilih, tapi juga membuat orang untuk ikut memilih.
Sehingga dan juga literasi edukasi demokrasi juga harus berlangsung.
Baik, terima kasih bapak-bapak, terima kasih Mbak Titi atas perbincangannya malam hari ini.
Kita akan lihat bagaimana nanti hasilnya, apakah kota kosong yang menang atau Bang Zaky akan kembali menang di periode kedua.
Terima kasih bapak-bapak, terima kasih Mbak Titi atas perbincangannya.
Tetaplah bersama kami, layar pemilu terpercaya akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.